Semua pihak diberikan kesempatan yang seluas-luasnya untuk memberikan penjelasan terkait apa yang dia lakukan.
Apa yang dia rasakan dan apa yang dia alami pada saat kejadian itu.
Sebenarnya ini adalah mekanisme standar, SOP standar yang dilakukan.
Bagi pihak atau tersangka yang merasa tidak melakukan adegan itu, boleh mengajukan keberatan.
Keberatan dalam hal ini tentu keberatan tersebut akan kita berikan pemeran pengganti, figur.
Dalam proses kali ini ada beberapa hal.
Ada beberapa hal, misalnya saya kasih contoh ini yang contoh mudah.
Mas itu menurut saya ada di situ. Tapi Mas itu mengatakan enggak, dia tidak di situ, ada di sana.